Informasi berikutnya, setelah bom bunuh diri yang terjadi di Astana Anyar, Bandung, Jawa Barat.
Polri telah memperketat pengamanan jelang libur Natal dan Tahun Baru.
Langsung saja kita simak perkembangan terbaru yang akan disampaikan oleh kepolisian berikut ini.
Terkait dengan kewaspadaan terhadap aksi terorisme mendatang. Menyampaikan bahan.
Press release dari Densus 88 terkait dengan update perkembangan pencegahan dan penindakan.
Serta penegakan hukum tindak pidana terorisme di tanah air di Indonesia.
Khususnya update pengungkapan di bulan Desember.
2022 ini. Densus 88.
Anti Teror Polri selaku pelaksana tugas penegakan hukum tindak pidana terorisme.
Dan tindak pidana pendanaan terorisme atau TPPT.
Sebagaimana telah diatur undang-undang.
pres rilis dari densus delapan puluh delapan terkait dengan update perkembangan penindakan dan penindakan
Telah melakukan penyidikan.
Dan pengungkapan terhadap tindak pidana terorisme di Indonesia.
Terkait dengan peristiwa bom bunuh diri.
Yang terjadi pada tanggal 7 Desember 2022 lalu.
Di Polsek Astana Anyar, Polrestabes Bandung, Polda Jawa Barat.
Kami sampaikan bahwa kegiatan penegakan hukum.
Dan penindakan yang telah dilakukan oleh Densus 88 Anti Teror Polri.
Selama periode bulan Desember 2022 ini.
Telah melakukan penegakan hukum terhadap.
Kami ulangi, 26 tersangka.
Ada dua jaringan ya.
Baik dari jaringan JAD.
Dan jaringan terorisme JI.
Kami sampaikan pengungkapan tersebut.
Di Jawa Tengah.
Telah melakukan penegakan hukum.
Terhadap 7 tersangka.
Dilakukan atau dilaksanakan sebelum peristiwa.
Bom bunuh diri di Polsek Astana Anyar.
Yaitu di tanggal 1 Desember.
Jadi artinya kurang lebih seminggu sebelum.
Peristiwa bom bunuh diri.
Densus 88 telah melakukan.
Penangkapan dan penegakan hukum terhadap 7 tersangka.
Kemudian di Jawa Barat.
Ada 6 tersangka.
Ini pasca ya.
Pasca peristiwa bom bunuh diri tersebut.
Ada 6 tersangka yang telah ditangkap.
Dan diamankan oleh Densus 88.
Dari 6 tersangka tersebut,
Tersangka sudah dilakukan penahanan.
Dan tiga tersangka lainnya.
Masih dalam proses pemeriksaan.
kemudian juga densus delapan puluh delapan ini juga diangkat

Penegakan hukum.
Di Provinsi Sumatera Utara.
Ada 10 tersangka.
Ini juga dilakukan penangkapan.
Pasca peristiwa bom bunuh diri di Polsek Astana Anyar.
Kemudian di Provinsi Sumatera Barat.
Ada satu tersangka.
Juga pasca bom bunuh diri Polsek Astana Anyar.
Kemudian di Provinsi Riau.
Ada satu tersangka.
Bom bunuh diri di Polsek Astana Anyar.
Dan satu lagi.
Di Jawa Tengah kembali.
Jadi di Jawa Tengah itu ada.
Sebelum peristiwa bom bunuh diri.
Dilakukan penangkapan dan penegakan hukum.
Pasca peristiwa bom bunuh diri.
Total semuanya ada
Dan tentu akan diproses.
Sesuai dengan peraturan perundang undangan.
Nah, dari 26 tersangka.
Kelompok jaringan.
Ada dua kelompok jaringan.
Jaringan terorisme JI.
Dan 12 jaringan terorisme JI.
Ulang kembali ya.
Tindak pidana terorisme.
Di Polsek Astana Anyar.
Polrestabes Bandung.
Bom bunuh diri tersebut.
Orang di antaranya.
Barisan anggota yang sedang melakukan apel.
Ransel yang.
Isinya bom yang digunakan.
Namun dua bom yang di.
Digantungkan di depan.
Dan digantungkan di belakang.
Tas, katakanlah tas.
Yang meledak adalah.
Namun terpental saja.
Tapi bisa diperkirakan ya.
Meledak di bagian depan.
Maka diperkirakan korban.
Yang akan timbul.
Akibat peristiwa tersebut.
Akan lebih banyak lagi.
Jadi yang meledak di bagian belakang.
Nah, letusan susulan tersebut.
Yang diduga ada.
Bom yang dibawa.
Kemudian didisposal oleh.
Jibom atau Jihandak.
Polda, Brimob Polda Jawa Barat.
Sampaikan kembali bahwa.
Pelaku bom bunuh diri tersebut.
Pekerjaan buruh harian lepas.
Kecamatan Batu Nunggal.
Kota Bandung, Jawa Barat.
Kelompok jaringan adalah.
Kami profiling ya.
Bahwa yang bersangkutan.
Atau mantan napiter.
Atau napi teroris yang telah.
Menjalani masa hukuman penjara.
Karena keterlibatan tindak pidana yang sama.
Yaitu tindak pidana.
Pada tahun 2000.
Di Bandung, Jawa Barat.
Atau yang kita kenal.
Keterlibatan yang bersangkutan.
Pembelian bahan peledak.
Selain dia yang merencanakan.
Pelaku juga yang membuat.
Dan pelaku juga yang menjadi.
Berdasarkan penilaian penyidik.
Itulah konferensi pers yang masih kita simak.
Dari kepolisian yang menyatakan sudah
Melakukan penangkapan terhadap dua
Terorisme yang tersebar di beberapa provinsi.
Seperti di Jawa Tengah, Jawa Barat, Sumatera Barat, Sumatera Utara, dan juga Riau.
Disebutkan tadi pelaku untuk bom bunuh diri yang terjadi di Bandung, Jawa Barat.
Di Polsek Astana Anyar.
Merupakan pelaku berinisial AS atau AM.
Yaitu profesinya sebagai buruh lepas.
Beralamat di Batu Nunggal, Bandung, Jawa Barat.
Ia merupakan mantan napiter.
Dari kasus bom panci Cicendo pada tahun
Kita akan nantikan perkembangan terbaru dari kepolisian.
Terkait adanya upaya untuk menindak aksi terorisme.